Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK menjadwalkan pemeriksaan terhadap mantan Ketua Pusat Pelaporan Analisis dan Transaksi Keuangan atau PPATK M. Yusuf.
Dia diperiksa sebagai saksi dalam kasus penerimaan hadiah terkait proyek di Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat tahun anggaran 2016.
Tersangka dan kita lihat dengan tersangka ATT.
Mantan Ketua Pusat Pelaporan Analisis dan Transaksi Keuangan atau PPATK M. Yusuf keluar dari gedung KPK sekitar pukul 12 siang.
Yusuf mengatakan kedatangannya di gedung KPK untuk membuat laporan harta kekayaan penyelenggara negara ataupun LHKPN.
Yusuf menjelaskan jumlah harta yang dimilikinya pada tahun 2014 adalah sebesar 4,4 miliar rupiah.
Ia mengakui ada pertambahan harta yang dimilikinya.
Pelaporan ini merupakan kewajiban bagi pejabat publik yang harus transparan terhadap harta kekayaan yang dimiliki.
Yusuf menyanggah bila disebut kedatangannya untuk penyerahan data penanganan kasus termasuk juga soal koordinasi supervisi antara Kejaksaan dan KPK.